Kebijakan pendekatan teritorial yang saat ini dijalankan di Papua.
Dinilai lebih efektif dibandingkan pendekatan militer.
Untuk menyelesaikan permasalahan keamanan di bumi Cendrawasih ini.
Pangdam 17 Cendrawasih Maijen TNI Teguh Muji Angkasa menjelaskan,
Sejauh ini TNI telah menjalankan pendekatan teritorial.
Sesuai dengan protap pengamanan yang berlaku.
Pendekatan dengan protap pengamanan ini bertujuan agar TNI.
Mampu mendekatkan diri dengan masyarakat yang berada di daerah rawan konflik.
Tanpa mengabaikan keamanan semua pihak, termasuk anggota TNI sendiri.
Setiap kita melakukan aktivitas atau kegiatan.
Kita harus melakukannya secara berkelompok.
Dengan parameter pengamanan yang juga sudah diatur dan ditentukan.
Itu tujuannya untuk mencegah, menghindari, mengeliminir jatuhnya korban.
Dan kita juga menghindari kegiatan-kegiatan yang bersifat
Dan pada prinsipnya kita melakukan soft approach kepada masyarakat.
Membantu pemerintah daerah, baik itu yang di provinsi.
Ataupun yang ada di kabupaten kota.
Dalam kunjungannya ke markas Kodam 17 Cendrawasih di Jayapura,
Anggota Komisi 1 DPR Yan Permenas Mandenas.
Mengingatkan agar pemerintah selalu mendukung pendekatan.
Yang dilakukan TNI di Papua.
Sinergi pemerintah dan TNI diperlukan agar penanganan konflik di Papua.
Tak hanya berfokus pada masalah keamanan,
Namun juga peningkatan kesejahteraan masyarakat Papua.
Saya berharap pemerintah pusat nanti bisa memfasilitasi. Ya.
Agar daerah-daerah konflik di Papua ya, butuh penanganan bersama.
Jadi mungkin perlu didudukan ya para pemangku kepentingan di daerah.
Para pengambil kebijakan ya.
Agar bisa berdiskusi tentang format penanganan Papua secara bersama-sama.
Karena kalau dengan dilakukan pola penanganan terintegrasi, ya,
Pasti semua masalah bisa diselesaikan.
Peran aktif dan sinergi antara pemerintah pusat.
Pemerintah daerah Papua dan TNI Polri penting.
Agar upaya menjaga keamanan sejalan dengan upaya pemerataan pembangunan.
Dan peningkatan kesejahteraan di Papua. Ika Beremau, Indra Setiawan, Jayapura, Papua.